Lembaga pemerhati lingkungan Greenpeace melakukan protes bongkar muat batubara.
Untuk pembangkit listrik tenaga uap Cirebon di perairan Cirebon, Jawa Barat.
Pemanfaatan batu bara dan rencana ekspansi PLTU Cirebon.
Dianggap berdampak negatif terhadap lingkungan dan kesehatan masyarakat.
Aktivis lingkungan dari Greenpeace menaiki krain.
Yang menarik batubara untuk pembangkit listrik tenaga uap Cirebon.
Mereka mendesak pemerintah Indonesia segera mengambil tindakan.
Untuk beralih dari batu bara sebagai sumber energi.
Selain aktivis Greenpeace, aktivis lingkungan dari Wahana Lingkungan Hidup Indonesia.
Dan jaringan advokasi tambang juga bergabung dalam aksi ini.
Sejumlah petugas kepolisian berusaha menghentikan aksi.
Namun para aktivis menolak menghentikan aksi sampai tuntutan mereka direspon pemerintah.
Ini adalah simbolisasi perlawanan dan yang ingin kita mintakan kepada pemerintah adalah memang menghentikan ekspansi batubara dalam skala.
Besar gitu ya, di bawah 35.

Dan bagaimana kemudian pemerintah bisa memprioritaskan penggunaan energi terbarukan.